Aku bener-bener takut.
Aku harus gimana?
Kamu harus tenang.
Lepasin atau aku teriak.
Teriak yang kenceng.
Saya nggak akan lepasin kamu.
Apa masih perlu aku membela diri?
Menegaskan lagi bahwa.
Bukan aku yang membunuh Roy.
Tapi aku sudah pernah melakukannya.
Mencoba meyakinkan semua orang.
Bahwa aku gak bersalah.
Tapi tidak ada satupun yang percaya.
Apa karena kamu gak mau mengakui?
Kalau kamu udah selingkuh.
Aku sama sekali gak nyangka.
Kamu setega itu sama aku.
Berdasarkan bukti-bukti yang ada.
Dan keterangan para saksi.
Di sidang sebelumnya.
Maka dengan ini sidang memutuskan.
Bahwa terdakwa Andin.
Karena kebenaran dikubur.
Dalam ketidakpercayaan semua orang padaku.
aku akan menangkapmu
Silahkan masuk, Bu.

Tipe gue banget tau.
Pokoknya nih ya.
Bu Andin ngajarnya bagus banget.
Gue jadi lebih ngerti deh.
Gue minta nomor teleponnya. Gue.
Jangan pernah macam-macam sama Bu Andin kalau masih mau kuliah di sini.
Lama gak ke sini.
Mudah-mudahan Andin ada di kampus.
Anda ke sini? Anda masih
Punya hati ketemu Andin.
Setelah apa yang Anda lakukan dengan
wah harusnya juga ada yang dateng
udah di sini
Bongkar? Andin.
Itu adalah istri.
Dan saya berhak.
Mencari istri.
Saya ke mana pun saya mau.
Sepertinya Anda tidak pantas menyebut Andin istri Anda.
Setelah apa yang Anda lakukan sama dia.
Karena dulu Anda gagal untuk menjaga Andin.
Dan sekarang Anda berharap saya juga gagal seperti Anda.
Tidak akan El Nino Prasetya.
Saya tidak akan melepaskan Andin.
Dan Anda jangan pernah dekat dekat dengan Andin.
Saya rasa Andin juga tidak akan senang dekat-dekat dengan Anda sekarang.
dan melepaskan andin
Dulu aku memang bodoh.
Aku nggak bisa mengambil keputusan seperti Aldebaran.
Untuk mempertahankan Andin.
Aku merasa sangat bersalah melihat Andin terluka.
Di dalam pernikahannya dengan Aldebaran.
Andin udah gak ada di kampus.
andin udah gak ada di kampus

itu kan bener
Soalnya.
Mama pergi ya.
Mama harus balik lagi ke restoran, Sa.
Mama gak mau papa cemas mikirin mama.
Karena dari tadi mama gak angkat teleponnya papa.
Aku bener-bener takut.
Aku harus gimana?
Elsa.
Kamu harus tenang.
Karena ketakutan itu gak akan menyelesaikan masalah.
Kamu minta ampun sama Allah.
Supaya kamu diampuni dosa-dosa kamu, sayang.
Dan supaya Allah selalu melindungi kamu dari masalah-masalah kamu yang baru.